Seorang pengendara motor di Banyuwangi, Jawa Timur.
Tewas disambar kereta api di perlintasan tanpa palang pintu pada Minggu pagi.
Korban terpental dengan luka yang cukup parah.
Perlintasan kereta api tanpa palang pintu di Dusun Lukjak,
Desa Pengatikan, Kecamatan Rogojampi, Banyuwangi, Jawa Timur, memakan korban.
Nur Rohim, warga Desa Cendono, Desa Kembiritan yang berusia 49 tahun tewas.
Setelah disambar kereta api Pandanwangi relasi Jember Banyuwangi Minggu pagi.
Menurut saksi mata, peristiwa ini terjadi saat korban mengendarai motor seorang diri dari rumahnya.
Korban tetap melintasi rel padahal alarm sudah berbunyi dan kereta sudah membunyikan klakson.
Pengendara lain sempat mengingatkan korban ada kereta yang lewat, tapi ia tetap saja melintas.
Menurut saksi warga, jadi korban dari arah selatan menuju ke utara.
Kebetulan korban mau ke pasar hewan.
Kebetulan keretanya dari arah barat ke timur.
Terus kereta api apa ya?
Kereta api Pandanwangi dari
Polisi yang datang ke lokasi langsung mengevakuasi jasad korban ke kamar mayat RSUD Blambangan untuk diautopsi.
Dari hasil pemeriksaan petugas kamar mayat terdapat luka cukup parah di bagian leher dan kaki kiri korban.
Tadi itu ceritanya itu ada kereta dari arah barat, sudah dikelakson dan alarm itu sudah berbunyi.
Dan dari selatan menuju ke utara, sepeda GL Pro itu naiknya itu maju mundur, maju mundur gitu.
Sudah dibilangin sama di belakangnya itu, ada kereta, ada kereta, dia bilang gitu.
Masih aja nolonyong aja, nggak menghiraukan gitu.
Untuk mengetahui penyebab kejadian.
Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara serta memeriksa saksi-saksi di lokasi kejadian.
Sementara sepeda motor korban diamankan unit Laka Polres Banyuwangi.